Eh, Dong, nanti kalau kamu cari perempuan ya, itu kayak si Teh Manis.
Itu namanya perfect.
Ya, saya mah mau nyari teh ya, teh manis yang gelis.
Yang masaknya enak, yang mijitnya enak, terutama.
Iya nyomud, ih teriak.
Bau-bau kebohongan dan bau-bau pengkhianatan.
Oh ya ampun. Nyomud teh kapan ngerekamnya, kan nyomud teh baru datang.
Gue melihara jin di rumah ini.
Aduh nyomud, jangan pakai miara-miara jin atuh nyomud. Lagian juga nggak boleh pamali, dosa eta teh. Takut tahu.
Ya, buat mata-matain lo supaya tidak ada pengkhianatan dan bau-bau kebohongan di rumah ini lagi.
Ih, biasa aja matanya nyomud ih.
Alah, Surti udik.
Aduh, pasti ketahuan ini teh ada temennya si Non Repa. Nyomud.
Diam, berdiri di situ, jangan ke mana-mana.
Kalau lo bergerak satu langkah dari situ.
Jin, oh jin, godalah Surti.
Gangguin Surti si milik Kitty.
Aduh nyomud, Surti teh takut jangan.
Jangan pergi ke mana mana sampai gue balik lagi ke situ.
Ganggulah Surti si milik Kitty.
Si nyomud teh bener gitu miara jin.
Aduh, kalau miara jin beneran teh.
Rumah segede ini keeng juga.
Takut, aduh.
Duh, Sin, tapi tadi gue belum sempet lagi ngomong sama Boy yang soal itu loh.
Lagian, Re, kalau menurut gue, lo tuh gak usah bahas-bahas itu lagi.
Lagian juga gue masih takut nih ngeliat reaksinya Boy kalau tahu Adriana tuh si Mahmud, mama tiri lo.
Itu si Reva mau ngasih tahu ke Boy kalau gue ini adalah nyokap tirinya Reva.
Tamat ini riwayat hidup gue.
Dan kenapa juga Haikal waktu itu gak langsung ngomong sama papinya Reva kalau gue ini adalah mantannya Boy?
Iya sih, Sin. Tapi kayaknya gue tetap harus tanya Boy deh tentang.
Ada tamu ternyata. Boleh gabung kan?
Waduh, jangan sampai Adriana marah-marah karena gue bawa Cindy main ke rumah.
Duh, kalau sampai Mahmud ngusir gue lawan aja kali ya. Kan gue bukan anak tirinya.
Hello, aku ada di sini. Kok pada diem sih? Boleh kan gabung ngobrol bareng?
Oh, tahu. Biasanya kalau kayak kalian ini ngumpul di dalam kamar pasti ngomongin cowok ya. Cerita dong, berbagi gitu. Kan masih seumuran juga, nggak jauh beda lah umur kita. Cerita-cerita gimana gimana?
So asik nih si Mahmud. Kayaknya cuma sandiwara deh. Dia pasti ada maksud lain.
Duh, si Mahmud maksudnya apaan sih?
Pada diem semua gimana sih? Tapi gak apa-apa deh.
Oh ya, Reva. Mama baru ingat tadi Mama lagi jalan sama papi kamu ke mall.
Terus nggak sengaja mama ketemu sama mamanya Boy lagi jalan sama model yang waktu itu mama tunjukin fotonya.
Clara. Nah, namanya Clara. Kayaknya mereka akrab banget deh.
Sabar Reva, lo jangan cemburu.
Kayaknya gue jangan dulu mempengaruhi Reva supaya jauh dari Boy. Soalnya, ada si Cindy nih di sini, si rempong.
Tante gitu doang mah gak penting. Gak apa-apalah, gak usah dibahas kayak gitu doang.
Iya, gak penting, gak apa-apa lah, gak usah dibahas. Tapi ya kasihan aja sama Reva. Karena Reva kan semakin berat perjuangan dia untuk dapetin Boy.
Karena yang Clara ini tuh juga cantik. Sama sih kayak kamu sayang. Cindy, kamu juga cantik, sama cantiknya.
Cuman masalahnya perbedaannya, rambutnya. Tapi masalahnya dia ini tuh model, jadi dapat dukungan dari mamanya Boy itu lebih besar daripada Reva.
Itu pokok permasalahannya.
Iya, nggak apa-apa kali Tante. Kan Boy cintanya sama Reva. Jadi ya, aduh si Clara-Clara itu remah-remah rempeyek.

Bilang Boy itu cintanya sama Reva. Hello, cinta sesungguhnya Boy itu adalah gue di depan mata lo, bukan si Reva.
Makasih ya, Ma, atas infonya. Tapi kok semuanya jadi malah mikirin Boy sama Reva ya? Udahlah santai aja, lagian juga Reva percaya banget kok sama Boy.
Karena semuanya tuh sayang sama kamu, Reva. Terutama mama.
Mama begitu sangat menyayangi kamu. Ya bagus deh kalau kamu percaya sama Boy, tapi kamu harus ingat.
Kamu harus ingat karena apa? Sebuah hubungan itu harus dapat restu dari mama. Kalau mamanya Boy nggak ngerestuin, hubungannya nggak akan berjalan dengan mulus, sayang.
Jadi harus dapat restu. Pinter, restu mama pinter gitu sayang. Karena semua keputusannya ada di tangan kamu sayang.
Ah, maaf. Mama ganggu kalian lagi ngobrol ya, lagi curhat-curhatan ya. Ya udah, kalau gitu Mama cuma mau ngingetin kamu demi kebaikan kamu, selebihnya terserah kamu.
Selamat ngobrol-ngobrol. Kalau mau ngeteh, mau apa, minta aja sama Bibi. Nanti dibuatin. Oke, selamat ngobrol.
Makasih, Tante.
Lo percaya sama si Mahmud?
Itu tadi sandiwara kan? Yang kayak tadi tuh, yang sosok baik itu. Terus yang tentang si model, siapa namanya? Clara. Percaya lo sama dia?
Kalau soal keramahannya sih gue juga meragukan itu ya. Gue gak yakin aja dia beneran bersikap baik itu tulus atau enggak. Tapi kalau tentang model itu, gue percaya deh sama dia. Karena yang gue tahu Adriana tuh kenal banget sama mamanya Boy.
Aduh, Re, tapi menurut
Menurut gue ya, lo tuh jangan terlalu gampang percaya sama Adriana. Lo tuh lebih baik kayak nyari-nyari info dulu gitu biar lebih akurat aja.

Ini Neneng Sri.
Wah, geulis kieu.
Si Abah mah beruntung pisan ya. Si teteh teh geus geulis, masakan enak. Menurut saya mah mereka teh jodoh.
Dang, si Abah mah bisaan milihna. Cantik, berhijab, jangan kasih sarding.
Cuma nyari molek bahenol nerkom.
Selera orang itu berbeda-beda.
Yang penting mah tujuannya sama.
Eta pernikahan tujuannya.
Yeay, udah nyampe.
Meg, lo gak mampir dulu?
Enggak deh, gue pengen pulang, pengen mandi.
Soalnya gue gerah terus lengket.
Bau, kamu mau cium?
Enggak, terima kasih.
Yaudah kalau gitu thank you ya, Titi baby. Muah, muah. Hati-hati ya. Duluan ya. Bye.
Eh, Dong, nanti.
Kalau kamu cari perempuan ya.
Itu kayak si teh manis.
Itu namanya perfect.
Mau nyari teh ya, teh manis.
Yang gelis, yang masaknya enak.
Yang mijitnya enak.
Terutama hidupnya yang sudah enak.
Jangan kayak si Sri.
Hidup sudah enak, yang ada mah tahu nggak apa?
Nitipkeun beuteung, nu penting mau makan.
Pada ngomongin siapa? Teteh Manis.
Kenalan barunya Om Dadang.
Biasalah, kenalan selewat aja, Neng.
Kenalannya si Om Sadang.
Mau jadi pacar.
kamu mah neng
kamu mah neng